Kamu gak gerah siang-siang begini pakai jaket kulit?
Siap, gerak komandan.
Kata Bos Jamal, kita harus menjaga image kota ini sebagai kota fashion.
Pertama, si Jamal bukan bos.
Dia duri dalam daging yang sudah saya buang ke tempat sampah.
Kedua, jangan pernah mengingat lagi semua yang
Pernah diomongin si Jamal.
Siap.
Saya sudah tahu.
Boleh saya bawa ke Tegalega?
Ah, komandan tahu aja.
Cesi, punten. Assalamualaikum.
Sarini.
Cesi mah jangan manggil Syahrini terus atuh.
Saya kan punya nama sendiri, Edo.
Iya, Ceu Edo. Ada apa?
Ini bener mau dijual?
Jadi Ceci teh bener mau pindah?
Bunga juga ikut pindah.
Saya Edoh, Mak.
Mak, mak, jangan.
Ini sudah terlalu siang.
Sudah terlalu siang.
Ya udah, kalau gitu saya pulang.
Ini sudah terlalu siang, tapi nggak apa-apa. Gitu. Ya.
Nunggu kamu.
Saya sudah selesai istirahatnya.
Sudah siap bergabung?
Tadi kamu ngajak.
Kenapa sekarang bilang gak usah?
Saya tiba tiba merasa gak perlu ngerepotin kamu lagi.
Nggak jadi nyopet berduet.
Oke lah kalau begitu.
Kerja. Siap, Bos. Ngapain kamu ke sini?
Mau kerja apa mau cari masalah sama saya?